Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menghadiri acara penutupan Kongres Kebudayaan Indonesia di area Gedung Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Dalam acara tersebut, Presiden Jokowi menerima hasil kongres berupa naskah strategi kebudayaan Indonesia dari perwakilan budayawan.
Strategi kebudayaan merupakan amanat Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 tentang pemajuan kebudayaan.
Isinya merangkum visi pemajuan kebudayaan Indonesia selama 20 tahun ke depan yang disusun oleh para ahli serta budayawan dari seluruh provinsi.
Dalam sambutannya, Jokowi menyatakan bahwa inti kebudayaan adalah kegembiraan.
Dengan kemajuan teknologi, kebudayaan asing akan semakin mudah masuk.
Untuk itu diperlukan visi kebudayaan Nusantara yang menjadi jati diri bangsa, namun tidak menutupi diri dari kolaborasi.
Tetapi yang paling penting menurut saya, budaya kesadaran masyarakat bawah untuk meraih kesejahteraan, untuk meraih kemajuan jangan sampai sirna.
Dan dalam lalu lintas pemikiran dan gagasan yang semakin kompleks ini, memang potensi gesekan juga semakin tinggi.
Namun harus diingat peluang untuk toleransi dan kolaborasi.
Sinergi juga selalu terbuka lebar.
Menghadapi kompleksitas lalu lintas budaya tersebut, kita harus teguh menjaga peradaban kita sendiri.
Sekaligus keterbukaan juga untuk berinteraksi.
Kita harus membangun kesungguhan bersama untuk bertoleransi dan untuk berbagi.
Orientasi kebudayaan harus tidak keluar dari etos sehari-hari kita.